Pak Airlangga juga.
Peluk Cak Imin erat.
Maksudnya jangan sampai.
Kita bertiga, Pak, yang ngawal.
Yang awal Pak Prabowo, Pak Airlangga.
Ya kan? Megang Cak Imin ada.
Empati. Saya kenal lama.
Saudara-saudara. Oleh karena itu kami memang
Untuk Indonesia seperti
Tadi, yang perubahan cepat itu.
Memang yang mendampingi cocok.
Namanya Pak Erick Thohir.
Loh, Cak Imin yang pertama sama Pak Prabowo.